Dan untuk mengetahui situasi terkini dan juga penyebab ledakan kilang minyak Pertamina di Dumai Riau,
Kita telah terhubung dengan Area Manager Community Relation dan juga CSR Kilang Dumai Agustiawan.
Selamat pagi Mas Agustiawan, sekarang keadaannya di sana seperti apa saat ini?
Dan tadi kami mendapatkan informasi bahwa sekitar pukul 22.54 ini sudah berhasil dipadamkan.
Apakah memang sudah benar padam begitu? Apakah masih ada api lagi di sana?
Dan apa yang menjadi penyebab ledakan? Apakah sudah diketahui?
Selamat pagi, Bang Reza dan Mbak Peggy.
Jadi memang telah terjadi ledakan di unit kompresor feed gas untuk H2 plant unit 211 di kilang RU2 Dumai.
Dan memang ledakan ini terjadi sekitar pukul 22 lebih 45 menit dan dalam waktu
Sampai 10 menit api berhasil sudah dipadamkan dan sampai saat ini kondisinya dalam kondisi aman.
Dan unit yang terjadi ledakan tadi sudah kita stop untuk sementara agar memastikan keamanan di lokasi.
Sementara unit lain ini tetap beroperasi secara normal.
Baik, situasinya sudah aman, dan apakah kegiatan operasional kilang dihentikan seluruhnya untuk saat ini?
Hanya sebatas unit kompresor tersebut yang kita hentikan sementara dan di unit terdampak.
Tetapi di unit-unit lain ini tetap beroperasi secara normal.
Dan ini untuk memastikan suplai BBM, produksi BBM juga bisa tetap berjalan dengan lancar.
Oke, Mas Agus, tadi kami mendapatkan informasi bahwa ada 5 orang korban.
Apakah jumlah tersebut sudah pasti atau ada penambahan jumlah atau seperti apa?
Ya, memang benar ada 5 orang operator pekerja kilang Pertamina.
RU 2 Dumai yang terluka akibat terkena pecahan kaca.
Dan saat ini sudah kembali ke rumah masing-masing setelah mendapatkan perawatan di Rumah Sakit Pertamina Dumai.
Dan kondisi mereka bisa kami sampaikan dalam kondisi stabil dan sadar sampai saat ini.
Baik, selain 5 orang yang luka-luka, Pak Agus, ada berapa rumah ataupun bangunan yang terdampak dari ledakan ini, Pak?
Ya, sampai sejauh ini kami masih melakukan pendataan.
Terhadap rumah yang terdampak di sekitar ring 1 area kilang RU2 Dumai.
Dan kita juga sudah membentuk tim bersama dengan pelibatan pemerintah Kota Dumai dan unsur Forkopimda.
Serta pemerintah kelurahan di dua kelurahan ring 1 untuk melakukan pendataan.
Dan mudah-mudahan sejauh ini memang kalau kami lihat di lapangan banyak rumah-rumah yang mengalami pecah kaca jendela.
Dan atap plafon yang roboh akibat getaran yang ditimbulkan dari ledakan yang terjadi pada malam tadi.
Oke, Mas Agus, mungkin Anda bisa berikan gambaran kepada kami seberapa dahsyatnya getaran dan juga suara ledakan tadi.
Sehingga memang jumlah dari rumah warga juga masih harus didata sampai dengan saat ini.
Ya, memang kalau berdasarkan suara ledakan ini bisa terdengar sampai radius 3 sampai 4 km dari unit yang
Dan sejauh pantauan kami ini ada kurang lebih rumah-rumah yang terdampak itu di radius 500 sampai 700 meter dari lokasi kejadian.
Dan untuk itu kemudian kami masih butuh waktu untuk mendata dan melakukan pendataan terhadap rumah-rumah yang terdampak dan masyarakat yang terdampak akibat ledakan ini.
Dan tentu saja perlu kami pastikan bahwa Pertamina tetap akan melakukan bertanggung jawab.
Untuk melakukan proses recovery terhadap masyarakat tersebut.
Baik Pak Agus, dengan ledakan yang begitu dahsyatnya ya Reza.
Pastinya warga sekitar juga tidak tenang.
Apakah mereka saat ini mengalami sedikit trauma begitu, Pak Agus?
Bagaimana kondisi saat ini?
Betul, beberapa masyarakat memang ada yang masih mengalami trauma.
Dan begitu kami juga sudah menyiagakan tim kesehatan untuk dapat memberikan pelayanan kepada masyarakat-masyarakat.
Ya mungkin masih terdampak.
Secara traumatis atau mungkin juga ingin melakukan pengecekan kesehatan.
Tetapi tentu sekali lagi kami juga masih tetap memantau sejauh mana dampak tersebut.
Dan dapat kami sampaikan juga bahwa setelah dilakukan penjelasan kepada masyarakat.
Bersama dengan Bapak Wali Kota Dumai, Kapolres, dan Bapak Dandim Kota Dumai.
Masyarakat sudah cukup tenang dan sudah bisa kembali ke rumah masing-masing saat ini.
Oke, Mas Agus, mungkin Anda juga bisa berikan gambaran kepada kami.
Seberapa dekat jarak antara kilang Pertamina Dumai ini dengan perumahan warga di Ring 1 yang tadi Anda katakan?
Baik, kalau dari pagar pembatas terluar itu memang jarak ke masyarakat itu ada sekitar 50 sampai 100 meter.
Tetapi dari unit yang terjadi ledakan ini itu jaraknya cukup jauh ya.
Ada 500 sampai 700.
Meter ya.
Ini ke lokasi terdekat warga.
Jadi memang kondisi saat ini memang yang dirasakan warga hanyalah dampak dari getaran yang ditimbulkan dari ledakan tersebut.
Baik, Pak Agus.
Berdasarkan data yang Anda dapatkan, apakah ledakan ini terjadi pertama kali atau sebelumnya pernah terjadi hal yang serupa juga, Pak Agus?
Ya, ledakan tersebut sebenarnya pernah terjadi satu kali seingat saya.
Tetapi sudah beberapa tahun yang silam.
Ya, dari tangki yang dimiliki, salah satu tangki yang dimiliki oleh Pertamina Kilang RU 2 Dumai.
Dan ini adalah ledakan yang kedua yang setahu saya yang terjadi di kilang RU2 Dumai karena memang ada kegagalan operasi dari unit kompresor gas feed untuk H2 plant.
Oke, Mas Agus, bagaimana sekarang keadaan masyarakat yang terutama di ring 1 tadi yang Anda katakan mungkin beberapa dari mereka trauma.
Sudah kembali ke rumah masing-masing atau ada pemusatan trauma healing atau seperti apa yang dilakukan pertama kali saat ini?
Ya, sejauh ini memang kepantauan kami masyarakat sudah kembali ke rumah masing-masing.
Tapi juga kami tetap menyediakan layanan kesehatan berupa ambulan dan tenaga medis untuk membantu masyarakat yang mungkin masih ada trauma terhadap kejadian tersebut.
Dan mudah-mudahan ini juga bisa memberikan.
Nyaman ya, atau mungkin jaminan kenyamanan bagi masyarakat yang ada di sekitar ring 1 kilang RU2 Dumai.
Baik Pak Agus, selain tadi terkait dengan tim medis dan juga penanganan kesehatan, kami juga ingin mengetahui karena ini sudah kejadian kedua kali, Pak.
Bagaimana strategi penanganan selanjutnya untuk tentunya mencegah terjadi kilang minyak yang meledak seperti itu ya, Kak Reza?
Ya baik, memang.
Insiden ini sebenarnya adalah salah satu insiden yang tidak kita inginkan sebenarnya ya.
Dan tentu kami akan terus melakukan recovery terhadap unit tersebut untuk bisa menjamin ketersediaan stok BBM bagi masyarakat di tengah masyarakat kita.
Dan harapannya mungkin ke depan kita juga akan terus memastikan bahwa standar operasional prosedur yang sudah disiapkan itu bisa tetap dilaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Dan tentu harus dilakukan mitigasi.
Resiko dan standar safety yang benar benar dilakukan secara menyeluruh sehingga kejadian ini tidak terulang kembali ke depannya.
Baik, Mas Agus, sebenarnya apa dampak yang terjadi ketika tadi Anda katakan bahwa area gas kompresor ini meledak?
Ya, jadi memang kalau kita lihat di lapangan bahwa area kompresor ini adalah kompresor yang menjadi.
Mensuplai gas untuk pembangkit hidrogen atau hidrogen plant di kilang RU2 Dumai.
Nah, kita juga sebenarnya masih bisa disuplai.
Kalau memang ini kejadian, kita punya biasanya ada dua unit yang sama.
Yang ketika ini untuk mengantisipasi ketika salah satunya bermasalah, maka satu bisa dioperasikan untuk membackup.
Dan itu kemudian yang kami sampaikan tadi bahwa kami juga terus memastikan dalam proses recovery yang.
Dilakukan ini bisa lebih cepat sehingga proses ini tidak menjadi hambatan dalam ketersediaan stok BBM bagi masyarakat.
Baik Pak Agus, terakhir tadi Anda menyebut masih banyak warga yang masih trauma dan mungkin imbauan dari Pak Agus untuk warga setempat?
Ya, kepada masyarakat kami sudah sampaikan bahwa untuk tidak percaya terhadap hoax yang beredar di mana ada isu gas beracun.
Yang ditimbulkan dari proses ledakan ini atau mungkin juga adanya korban jiwa yang terjadi dari ledakan tersebut, itu semua tidak benar.
Dan kami sudah mengimbau kepada masyarakat untuk bisa kembali ke rumah masing-masing.
Dan tentu kami juga senantiasa berupaya untuk menjaga keselamatan kilang ini agar tetap berjalan kondusif dan operasional serta stok BBM bisa berjalan dengan lancar.
Baik, kita harapkan kejadian ini tidak terulang.
dan masyarakat juga bisa merasa terlalu
Tenang setelah memang dipastikan bahwa tidak akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan berikutnya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami, Area Manager Community Relation dan CSR Kilang Dumai, Agustiawan.
Selamat pagi, terima kasih.